Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengaku mendapat sinyal positif dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menurutnya secara pribadi Megawati mendukung Ahok kembali maju di Pilkada DKI Jakarta bersama Djarot Saiful Hidayat.
Namun sinyal positif ini belum menjadi keputusan akhir karena PDI Perjuangan memiliki mekanisme dalam penentuan calon yang akan diusung.
Meski mengharapkan dukungan dari PDI Perjuangan, Ahok menjamin tidak akan melakukan pendaftaran penjaringan calon di partai berlambang banteng tersebut.
Ibu secara pribadi yang dari dulu kan mau dukung, tapi secara partai kan ada prosedural macam-macam.
Nah, untuk teknisnya gimana ya saya kira Mas Hasto Sekjen yang akan mengatur, memilih.
Enggak dong, nanti kan urusan mereka. Yang pasti saya tidak mendaftar, saya tidak PDIP itu saya nggak tahu.
Dengan Ibu itu ada satu prosedur, dia juga bisa mendukung petahana.
Yang memang dia yang dukung dari awal.